Diduga karena sopirnya mengantuk, sebuah mobil di Jombang, Jawa Timur.
Menabrak tiga pengendara motor hingga terpental Jumat sore.
Akibat peristiwa tersebut, dua orang menderita luka-luka.
Dan kecelakaan tersebut sempat terekam kamera CCTV.
Inilah detik-detik terjadinya peristiwa kecelakaan.
Di Desa Madiopuro, Kecamatan Sumobito, Kabupaten Jombang.
Diduga karena sopirnya mengantuk.
Sebuah mobil menabrak tiga orang pengendara motor.
Ketiga korban yang salah satunya anak-anak menderita luka-luka.
Ketiga korban kemudian dilarikan ke RSUD Jombang.
Peristiwa itu bermula saat ketiga korban mengendari motor.
Dari Mojokerto ke arah Jombang.
Pada saat bersamaan, dari arah berlawanan,
Mobil yang dikemudikan Karto Sujono, warga Trowulan, Mojokerto, oleng.
Dan menabrak ketiganya.
Itu tadi mobil dari arah selatan mau ke utara ya.
Terus sepeda motor dari utara mau ke selatan.
Itu di pas tempat kejadian mobil.
Mobil itu oleng.
Langsung terjadi tabrakan itu, Pak.
Kasus kecelakaan ini sudah ditangani unit Laka Lantas Polres Jombang.